Said Karim, ahli hukum pidana yang dihadirkan sebagai saksi meringankan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Said menyebut tidak ada unsur niat dalam kasus pembunuhan Yosua yang berarti tidak bisa didakwa dengan pembunuhan berencana.
Selain itu, terkait kata perintah hajar, Said menyebut menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata hajar bukanlah perintah menembak.
Hal ini disampaikan Said dalam persidangan lanjutan terkait kasus kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa pagi.
Sebagai saksi meringankan, Said mengatakan tidak menemukan niat atau rencana pembunuhan oleh terdakwa dalam kasus kematian Yosua.
Menurutnya dakwaan pembunuhan berencana harus ada niat sejak awal.
Said juga menyatakan kata hajar tidak sama sekali dengan menembak meski orang yang diberi perintah telah dibekali dengan senjata api.
Pertanyaan jaksa penuntut umum hanya mengenai konteksnya.
Dalam konteks tadi disampaikan oleh penuntut umum, sebelum kalimat hajar itu keluar, ada bahwa orang yang disuruh dibekali dengan senjata dan segalanya.
Nah, dalam konteks itu kalimat hajar yang diminta ahli menjelaskan oleh jaksa penuntut umum maknanya apa?
Jadi izin yang mulia saya menjawab.
Saya sudah.
Menyampaikan tadi bahwa dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia kata hajar itu tidak berarti menembak.
Cukup ya? Baik. Terima kasih.
Terima kasih, saudara ahli.
Pertahanannya kuat ya.